Hari Raya Idul Adha 2021, Sandiaga Uno bersama dengan tokoh agama, Ormas Islam dan Pondok Pesantren, Lembaga Pendidikan.
Serta 18 pimpinan organisasi kemasyarakatan pemuda Islam menyiapkan 1.000 hewan kurban untuk dibagikan ke 17 provinsi.
Hari Raya Idul Adha 2021 yang jatuh di tengah pandemi COVID-19 menjadi tantangan bagi warga Indonesia yang merayakan.
Oleh sebab itu, Sandiaga Uno memanfaatkan Idul Adha tahun ini untuk berbagi 1.000 hewan kurban kepada masyarakat yang membutuhkan dan yang terdampak oleh pandemi.
1.000 hewan kurban berjenis sapi, kerbau, dan kambing dibagikan ke 17 provinsi yang tersebar di Pulau Jawa. Ya, betul, Pak Andi.
Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Riau, NTT, dan NTB.
Penyerahan secara simbolis dilaksanakan Selasa 20 Juli usai salat Idul Adha di Depok.
Kita Gus Menteri, Gus Yaqut, Pak Menteri Agama, bahwa kita tidak mendistribusikannya tapi memberikan kepada teman-teman.
Rumah potong hewan ini untuk mendistribusikan langsung ke rumahnya sehingga tidak menimbulkan kerumunan.
Sekaligus juga kita tadi mematuhi anjuran untuk tidak sholat Idul Adha, kita sholat di rumah dengan 7 takbiratul ihram, sholat di rakaat pertama dan 5 takbiratul ihram di rakaat kedua.
Kita akan memperlihatkan protokol kesehatan yang ternyata bisa kita implementasikan untuk memastikan.
Distribusi dari bantuan sosial ini sampai ke tangan masyarakat yang membutuhkan.
Sandi menegaskan, momentum Idul Adha 1442 Hijriah ini diharapkan mampu memperkokoh pilar persatuan umat.
Menyiapkan pilar kebangkitan ekonomi umat, serta meneguhkan semangat keadilan sosial.